Polisi sudah ditahan, yang Basarnasnya belum dilaksanakan penanganan.
Terus terang saat itu kami sampaikan, kami belum melaksanakan proses hukum sama sekali.
Karena dasar kami melaksanakan proses hukum adalah laporan polisi.
Dan saat itu dari rekan-rekan KPK yang melakukan penangkapan.
Belum membuat laporan kepada kami selaku penyidik di lingkungan militer.
Jadi status Letkol ABC yang saat itu diserahkan hanya sekitar titipan.
Dan seharusnya penyerahan yang bersangkutan ini diikuti dengan barang bukti yang ada pada saat OTT tersebut.
Karena barang bukti uang yang ada ditangkap dari atau diambil dari Letkol ABC ini.
Siang ini tadi sekitar pukul 10.30 kami baru menerima laporan resmi.
Ada laporan polisi dari pihak KPK.
Di situlah kami baru bisa bergerak melaksanakan proses hukum terhadap dua personel TNI.
Yang nantinya setelah kita dalami kembali, tentunya dengan bukti-bukti yang cukup.
Akan kita tingkatkan menjadi.
Atau masuk kepada proses penyidikan dan kita tetapkan sebagai tersangka.
Tetapi mekanisme penetapan sebagai tersangka ini adalah kewenangan TNI sebagai undang-undang yang berlaku.
Jadi pada intinya kita saling menghormati, kita punya aturan masing-masing.
TNI punya aturan, dari pihak KPK atau itu hukum umum punya aturan juga.
Kami partai ini.
Tidak bisa menetapkan orang sipil sebagai tersangka.
Begitu juga harapan kami pihak KPK juga demikian.
Jadi biarkan, mari kita sama-sama bersinergi untuk pemberantasan korupsi.
Dan TNI sangat mendukung pemberantasan korupsi.
Jadi jangan beranggapan kalau diserahkan ke TNI akan diamankan, tidak.
Silakan kita akan melaksanakan penyidikan secara terbuka.
Rekan-rekan media bisa monitor.
Akan aneh kalau yang pihak sipil diproses hukum kejadian yang sama, yang pihak militer dibebaskan.
Silakan nanti dipantau.
Jadi kita akan menegakkan aturan hukum sebagaimana mestinya.
Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih.
Terima kasih dan Puspom TNI.
Pointernya jelas bahwa tegakkan hukum.
Tapi jangan dilanggar.
Seperti apa hukum-hukum yang dilanggar mungkin dari Kabag Penkum akan menyampaikan. Silakan.
Sebagaimana Anda ketahui bersama bahwa di Indonesia itu mengenal 4 lingkungan peradilan.
Yaitu peradilan umum, peradilan militer, peradilan agama, dan peradilan tata usaha negara.
Untuk militer itu kemudian ditindaklanjuti dengan Undang-Undang Nomor 31 Tahun 98.
Tentang peradilan militer.
Oleh karena itu, untuk setiap tindak pidana yang dilakukan oleh militer, prajurit aktif, itu tunduk kepada Undang-Undang 31 tahun 19.
Selain itu juga tunduk kepada Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana, Undang-Undang Nomor 8 Tahun 89.
Jadi pada intinya tidak ada prajurit TNI yang kebal hukum.
Semua tunduk kepada aturan hukum.
Di dalam undang-undang.
Peradilan militer itu diatur mengenai masalah penyelidikan, penyidikan, penuntutan, proses persidangan, dan juga pelaksanaan eksekusi.
Semua sudah ada di sana.
Oleh karena itu, di sana juga dengan tegas ditetapkan bahwa bagaimana itu penyelidikan, bagaimana itu penangkapan, bagaimana itu penahanan.
Khusus untuk penahanan, yang bisa melakukan penahanan itu ada tiga.
Yang pertama adalah ankum, atasan yang berhak menghukum.
Yang kedua adalah polisi militer.
Kemudian yang ketiga adalah auditor militer.
Jadi selain tiga ini itu tidak punya kewenangan untuk melakukan penangkapan dan penahanan.
Selanjutnya akan diproses oleh Puspom TNI.
Puspom dalam hal ini sebagai penyidik dan kemudian dilimpahkan ke jaksa militer yang dikenal dengan auditor militer.
Selanjutnya melalui persidangan, dan Anda tahu semua persidangan di peradilan militer itu sudah langsung di bawah teknis yudisialnya Mahkamah Agung.
Jadi tidak ada yang bisa lepas dari itu.
Selanjutnya terkait dengan penanganan korupsi.
Sebetulnya antara TNI dengan KPK itu sudah punya pengalaman yang cukup banyak.
Dalam proses penanganan korupsi yang lalu.
Itu sebetulnya di splitting atau dipisah.
Jadi yang sipil diperiksa diproses di KPK, sedangkan militer diperiksa di Puspom TNI atau di lingkungan TNI.
Di dalam proses pemeriksaan penyidikan, KPK ada di dalam ruangan yang sama dengan penyidik Puspom TNI.
Jadi sebetulnya ketika bicara pemberantasan korupsi itu sudah ada prosedur yang saya kira berjalan dengan baik.
Karena apa? Karena semuanya berakhir dengan putusan yang saya kira sangat baik.
Di dalam perkembangannya dikenal dibentuk Jampidmil.
Jampidmil itu sebetulnya dalam konteks koneksitas. Secara
Pengalaman juga bahwa Jampidmil sampai sekarang ini.
Anda tahu juga memproses perkara TWP dan juga satelit orbit.
Sebetulnya bahwa seorang militer itu tidak kebal hukum, seorang militer tetap tunduk pada hukum.
Dan tidak ada seorang militer itu lepas dari hukum.
Tetapi prosesnya militer itu punya prosedur sendiri, punya aturan sendiri.
Yakinlah bahwa tidak akan ada impunity terkait dengan pelaku tindak pidana yang dilakukan oleh militer.
Saya kira demikian, Kapuspen.
Terima kasih Kapobinkum TNI.
Silakan Jampidmil mungkin atau auditor.
Terima kasih rekan-rekan wartawan.
Saya Mayjen Indrajit.
Jadi kami hadir di sini sebenarnya untuk memastikan bahwa tindak pidana ini adalah tindak pidana yang dilakukan oleh orang sipil dan militer.
Dan itu sebenarnya sudah diatur dalam undang-undang, yaitu di pasal 89.
Undang 81, ulangi Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81 tentang Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Jadi landasan dasar hukum dari Jampidmil ini adalah koneksitas.
Jadi dikatakan koneksitas karena ada koneksi, ada perbarengan tindak pidana dilakukan oleh orang sipil dan militer.
Nah, kami ini dilahirkan dari undang-undang.
Ini yang ditangani oleh Jampidmil.
Selama ini yang seperti tadi disampaikan oleh Kababinkum, Dapit Mil sudah melaksanakan proses hukum terhadap tindak pidana yang dilakukan oleh orang sipil dan militer.
Yaitu perkara TWP dan masalah satelit Artemis.
Ini kami memastikan bahwa karena ini tindak pidana ini dilakukan oleh bersama-sama orang sipil dan militer, seyogianya bisa ditangani oleh Jampidmil.
Supaya lebih memudahkan.
Jadi nanti kalau orang sipil seperti tadi sudah disampaikan oleh dan Puspom TNI tentang kesulitan tentang pemeriksaan tadi yang sudah diserahkan.
Tapi ternyata barang bukti nggak diserahkan, sehingga nanti akan kesulitan juga melakukan pemeriksaan, melakukan penyidikan.
Nah, kalau ini jadi satu, dilaksanakan oleh tim penyidik dari KPK.
Penyidik dari militer yang ada di dalam organisasi Jampidmil.
Jadi Jatanpimkel ini menjadi bagian atau organisasi baru yang ada di Kejaksaan Agung.
Seyogyanya saran kami bisa ditangani oleh Jampidmil supaya nanti dalam proses-proses ini tidak ada kesulitan.
Tentu saja bisa kita prediksi akan ada disparitas nanti dalam hal.
Hukuman karena proses-proses ini kan berbeda gitu.
Itu saja yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi terima kasih.
Terima kasih, Cap Mit Mit.
Rekan-rekan media, tadi seperti saya sampaikan di awal bahwa ketika Panglima TNI melaksanakan rapat terbatas.
Seperti yang kita tahu bahwa sebelah saya ini adalah Danpuspom TNI, Kababinkum, Capitmil, Orjen.
Kemudian di belakang ini ada dan di Puspom AU, Puspom AD, dan Puspomal.
Jadi kami lengkap semua untuk tegas jadi menyampaikan bahwa tegakkan hukum, tapi penegak hukum jangan sampai melanggar hukum.
Setelah kegiatan ini, setelah konferensi pers, kami berencana akan ke KPK untuk melaksanakan koordinasi.
Silakan, Mas.
Izin Pak, saya Iwan dari CNN.
Untuk Danpuspom pertanyaannya adalah, apakah, saya mau menegaskan aja, apakah berarti ini ada pelanggaran prosedur yang dilakukan oleh pihak KPK?
Itu aja Pak, pertama.
Terus yang kedua, Pak HA ini, Pak Henry ini sebentar lagi kan memasuki masa pensiun nih, sekitar mungkin seminggu atau 2 minggu lagi.
Nah, ketika beliau sudah pensiun.
apa yang akan terjadi
Itu nanti tetap ditangani oleh Puspom atau karena dia udah balik ke sipil gitu, Pak?
Apakah kemudian dikembalikan ke sipil?
Itu, Pak, terima kasih.
Baik, terima kasih.
Saya izin menjawab.
Jadi menurut kami apa yang dilakukan oleh KPK untuk penetapan personil militer sebagai tersangka menyalahi ketentuan.
Pertanyaan kedua untuk Marsdya HA memang sudah memasuki masa pensiun.
Tetapi tindak pidana tersebut terjadi pada saat beliau masih aktif.
Jadi kita lihat tempus deliktinya, waktu kejadiannya.
Jadi tetap berdasarkan tempus delicti yang menangani adalah kewenangan ada di polisi militer. Demikian, terima kasih. Ada lagi? Mike? Izin Bapak Gita Irawan.
Dari tribunnews.com, mau tanya Pak, ada kemarin beredar kabar juga kalau kemarin Marsdya HA ini sempat menemui dan Puspom juga Pak, apa betul kabar tersebut?
Kemudian yang kedua, saat ini posisinya Marsdia HA dan juga Letkol ABC ini ada di
Gimana Pak, apakah sudah ditahan atau memang masih dalam proses pendalaman gitu?
Terima kasih, itu aja, Pak.
Baik, terima kasih.
Jadi betul Mas JHA sempat menemui saya.
Tapi bukan dalam arti ada sesuatu, tidak.
Tetapi bentuk sebagai bentuk pertanggungjawaban beliau.
Beliau karena di KPK sudah merasa ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau boleh dikatakan beliau menyerahkan diri.
Saya akan bertanggung jawab terhadap semua ini.
Jadi itu salah satu sifat gentleman beliau kalau saya katakan.
Jadi beliau menanyakan terus apa?
Langkah-langkah apa yang terhadap saya harus dilakukan.
Itu yang beliau tanyakan.
Jadi saya jelaskan nanti prosedurnya seperti ini.
Semua saya jelaskan dengan terbuka.
Kooperatif. Hanya itu pesan saya.
Minta saya kooperatif dengan penyidik pada saat proses hukum.
Terus yang kedua,
Tadi masalah posisi.
Posisi siang ini terus terangnya.
Tadi saya sampaikan, saya baru menerima laporan polisi.
Jadi kalau ibaratnya proses hukum adalah satu ruangan.
Kuncinya itu baru saya terima siang ini.
Jadi kemarin yang ada penetapan tahanan dan yang lain-lain.
Ya, kami belum bisa masuk ruangan.
Belum bisa melaksanakan proses hukum.
Jadi setelah kami pegang kunci.
Kami baru bisa melaksanakan penahanan, penyitaan.
Penggeledahan dan yang lain-lain.
Sebagaimana proses hukum yang berlaku.
Jadi itu, terima kasih.
Ya, izin Pak, Yogi dari CNN.
Mau bertanya, berarti kalau untuk bagi TNI.
Untuk kedua anggota ini belum berstatus tersangka ya Pak?
Sampai saat ini.
Dan satu lagi, tadi Bapak bilang bahwa penetapan tersangka dari KPK ini kan menyalahi ketentuan.
Itu ketentuan yang undang-undang peradilan militer tadi atau yang mana, Pak?
Jadi beliau berdua belum kita tetapkan sebagai tersangka.
Karena kita baru terima laporan hari ini.
Nanti kita kembangkan.
Termasuk dari tentunya kita akan koordinasi dengan KPK.
Bukti-bukti apa yang sudah didapat.
Ini untuk alat bukti.
Sehingga kami bisa mengambil langkah lebih lanjut.
Meningkatkan proses penyelidikan.
Sama dengan yang di KPK.
Di situ baru nanti akan kita tetapkan sebagai tersangka.
Terus yang kedua,
Masalah ketentuan di peradilan militer.
Sudah jelas bahwa kita TNI ada kekhususan.
Ada undang-undang tentang peradilan militer.

Nah, itu yang kita gunakan.
KPK dan yang lain-lain punya juga.
Harapan kami semua tentunya sebagai penegak hukum untuk memberantas korupsi ini.
Mari kita ikuti aturan yang ada pada masing-masing.
terima kasih mas
Jadi prosedurnya tadi yang disampaikan sudah benar.
Dan saya tadi juga menyinggung bahwa kita sebenarnya sudah punya pengalaman.
Dulu ketika KPK memeriksa perkara korupsi dan pelakunya itu sipil dan militer.
Ketika menyentuh kepada militer.
Itu KPK langsung komunikasi sama kita.
Tidak kemudian langsung ditahan.
Terus kemudian kita dalami bersama.
Dan kemudian kita sampaikan bersama.
Ya. Silakan. Yang belakang. Ya. Nanti di sini belakang.
Selamat siang semuanya, Pak.
Izin saya Leo dari TV One, Pak.
Saya ingin bertanya terkait dengan korupsi yang dilakukan kedua tersangka dari TNI itu tuh dalam bentuk seperti apa?
Dan yang kedua,
Siapa saja nih Pak yang terlibat dari internal TNI sendiri?
Karena kan kita tahu bahwasannya adanya pengadaan barang dan jasa itu sudah dimulai pada tahun 2020.
Dan kemudian adanya pengadaan barang dan jasa lagi kemudian di tahun 2020.
Yang kemudian ditetapkan dua tersangka dari TNI.
Nah, kemudian apakah akan ada pemeriksaan dari internal TNI sendiri, Pak?
Terkait dengan kita tahu bahwasannya ini kan ada pengadaan barang dan jasa tersebut.
dari tahun dua ribu dua puluh satu sampai tahun dua ribu dua puluh
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Mas.
Jadi rekan-rekan tahu kan bahwa profiling ini sudah dilakukan sejak
Namun kami baru tahu kejadiannya kemarin dari media.
Jadi masalah korupsi yang dilakukan terus terang sampai dengan saat ini kami belum menerima data resmi.
Apa yang sudah didapat oleh pihak KPK.
Nanti kami siang ini akan ke sana berkoordinasi.
Istilahnya bahan-bahan apa saja, bukti-bukti apa saja yang sudah didapat.
Yang bisa kita gunakan untuk memeriksa kedua orang ini.
Nanti pengembangannya sampai di mana kita lihat.
Saya belum berani memastikan apakah ini berkembang atau tidak.
karena saya belum sampai dengan saat ini kita belum mengaktifkan data data dari hpk
Tanda kutip tersangka.
Tapi barang bukti masih ada di KPK.
Silakan dicermati sendiri.
Ini yang tadi belakang.
Belum? Dari tadi ngacung terus.
Pak, izin mau nambahin boleh?
Ini untuk apa namanya, penekanan saja.
Kan sudah ada barang bukti yang memang ditahan.
Pada saat KPK melakukan tangkap tangan.
Seperti itu, senilai 900.
Dan kemudian itu ditangkap langsung.
Di dalam mobil tersangka.
Yang merupakan anggota TNI.
Nah, kemudian kenapa barang bukti tersebut
Sampai saat ini belum diterima oleh.
Puspen TNI seperti itu, Pak.
Untuk memperjelas saja alasannya seperti apa.
Silakan. Mungkin lebih tepat.
Ditanyakan ke sana.
Karena kita hanya menerima penyerahan.
Dua orang ini.
Jadi silakan nanti.
Ingin ditanyakan ke teman-teman kita di KPK.
Kenapa itu tidak diberikan?
Atau nanti didiskusikan di teman-teman.
Kenapa kok seperti
Nih, yang tadi.
Ini nggak mau pulang.
Ya, Pak, perkenalkan saya.
Bahtiar dari merdeka.com ingin bertanya, Pak.
Berarti kalau dari penjelasan.
Bapak-bapak di depan.
Militer itu akan melakukan.
Penyelidikan dan penyidikan ulang.
Gitu ya Pak ya, yang saya tangkap seperti itu.
Dan di sini ke depannya ini kan.
Di sini juga ada Jampidmil.
Berarti kasus yang dari di KPK itu.
Akan diambil ke Kejagung.
Atau nanti ditangani oleh.
Di militer kah? Itu yang pertama, Pak.
Dan yang kedua,
Ya kita tahu, kalau ini saya pengen minta.
Tanggapan aja sih Pak dan pandangan.
Bahwa kita tahu kalau OTT itu kan.
Cepat gitu ya Pak ya? Cepat.
Tangkapnya langsung cepat gitu ya.
Dan mungkin kalau ada pandangan yang.
Kalau koordinasi dulu ntar keburu kabur.
Itunya orangnya gitu ya.
Nah, itu bagaimana Pak pandangan dari Bapak-bapak?
Kedua anggota TNI ini kan.
Tertangkap dalam proses OTT gitu ya Pak ya.
OTT itu kan prosesnya panjang.
Tidak semena-mena ketemu di jalan.
Baik, terima kasih.
Jadi kaitan dengan
Ini saya sedikit.
Luruskan bahwa memang.
Serah terima uang itu.
BRI kan beritanya begitu.
Di BRI lapangan.
Parkir BI Mabes AR.
Tetapi kedua orang ini.
Ditangkap di luar.
Markas Besar TNI.
Ini perlu saya tegaskan.
Jadi khusus Letkol ABC ini ditangkap.
Kalau boleh saya katakan.
Di daerah Cipayung.
Di warung Soto Seger Boyolali.
Dekat Polsek Cipayung.
Nah, hanya di berita.
Ditangkap di daerah Cilangkap.
Nah, ini yang seolah-olah.
Oh, ini ditangkapnya di.
Lingkungan Mabes TNI.
Berikutnya soal koordinasi.
Apalagi pelaksanaan di sini, Pak.
Kalau itu koordinasi baik dengan kita.
Tadi saya sampaikan.
Kalau takut bocor, udah.
Nggak usah ngasih awalnya.
Kasih tahu Pak, jam sekian standby.
Nanti kami jemput, kami mau nangkap TNI, Pak.
Udah kita ikut, Pak.
Kita nggak akan tanya di mana, masalah apa enggak.
Ini kan dekat sekali, Pak, di Mabes AL.
Mungkin nggak usah ditangkap di luar.
Cukup di parkiran kita tangkap.
Saya kira demikian.
Ya, ada lagi?
Selamat siang Bapak-Bapak, saya Sarah dari Metro TV.
Sebenarnya mau menegaskan aja.
Jadi kapan ini dari
Kabasarnas maupun dari Letkol ABC.
Akan ditangkap oleh polisi militer.
Mungkin dalam waktu.
Untuk proses penyidikan sudah kita lengkapi.
Tidak usah khawatir.
Bahwa ini akan kita olor-olor supaya nggak.
Tetap dengan bukti-bukti yang ada.
Ya tadi kita perlu.
Kelengkapan alat buktinya dari KPK.
Saya kira sudah cukup.
Dan kita misalkan.
Melakukan penyelidikan sebagai prosedur.
Itu saya kira tidak perlu terlalu lama.
Karena apa yang sudah dilakukan KPK.
Tentunya sama dengan apa yang kita.
Dari Mabes TNI.
Logonya Mustang.
Oke Pak, saya Rizka dari Kompas TV.
Kalau misalkan tadi kita berbicara soal
Tersangka gitu kan dari.
Militer ini juga punya cara sendiri.
Dari KPK punya cara sendiri.
Nah, saya ingin bertanya terkait dengan nanti.
Jalur ataupun proses selama.
Berjalannya proses hukum gitu ya Pak ya.
Apakah nanti ini
Akan paralel bersama dengan KPK.
Ini kan akan ada saksi-saksi lain yang.
Mungkin juga bukan dari anggota militer.
Gitu Pak. Nanti akan seperti apa prosesnya, Pak?
Mohon penjelasannya. Terima kasih.
Terima kasih, Pak.
Soal kecepatan proses penyelesaian.
Saya kira tidak akan berbeda.
Waktunya terlalu lama.
Mulai proses penyidikan oleh KPK.
masuk ke pertahun pertahun
Kalau diketahui oleh auditor.
Mereka oleh jaksa KPK.
Terus sampai ke proses persidangan.
Yang berujung nanti kalau sampai.
Kasasi ada di satu tempat juga.
Di Mahkamah Agung.
Tetapi terkait dengan mekanismenya.
Untuk tersangka militer.
Kita memerlukan saksi.
Dari yang sipil yang ada di KPK.
Begitu juga tersangka sipil yang ada di KPK.
Saksinya adalah dari militer.
Jadi nanti untuk Marsja.
Maupun Letkol APC.
Akan diperiksa juga oleh KPK.
Nah, soal mekanisme pemeriksaannya di mana itu.

Kami akan segera menuju ke.
Baru saja kita ikuti keterangan.
Pers dari Mabes TNI.
Terkait dengan penetapan tersangka.
Kepala Basarnas.
Yaitu Marsdia.
Henry Alfian.
Dan juga anak buahnya.
Yaitu Koordinator Staf.
Dari Kabarsanas.
Yang mana dari pihak TNI sendiri.
Telah mengatakan atau menegaskan.
Bahwa pihak TNI bersinergi.
Untuk memberantas korupsi.
Sedangkan juga pihak TNI menegaskan.
Bahwa nantinya pihak Kabasarnas.
Militer. Namun juga tentunya.
Tadi telah dijelaskan bagaimana proses.
Ini atau kasus ini tentunya.
Bukan hanya militer saja.
Tetapi juga warga sipil.
Nanti kita akan ikuti perkembangan.
Terkini bagaimana dengan kasus
Tersangka Kepala Basarnas.
Ini yang terjerat.
Kasus suap oleh KPK.
Dan CNN Indonesia Happening Now masih
Akan kembali dengan informasi menarik.
Lainnya. Tetaplah bersama kami.